Penemuan empat mayat di perumahan Citra Garden 1 Extension.
Kalideres, Jakarta Barat pada Kamis malam masih menjadi misteri.
Dari hasil otopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur,
Tidak ditemukan tanda kekerasan pada tubuh keempat jenazah.
Tim dokter justru menemukan jika keempat jenazah tidak makan dan minum selama 3 minggu.
Selain itu, polisi juga belum menemukan adanya kejanggalan dari dalam rumah korban.
Baik tanda kekerasan ataupun adanya tanda-tanda orang masuk dan keluar dari dalam dan luar rumah korban. Lambung para mayat ini tidak ada makanan. Jadi bisa diduga berdasarkan dari pemeriksaan dari dokter laboratorium bahwa mayat ini tidak ada makan dan minum cukup lama karena ditemukan dari otot.
Sementara itu dari lokasi kejadian, polisi mengamankan handphone serta obat nyamuk semprot.
Identitas keempat jenazah di antaranya pasangan suami istri, anak perempuan, serta paman.
Menurut Kapolsek Kalideres AKP Syafri Wasdar, dari pengakuan adik dari ibu korban,
Terakhir berkomunikasi via telepon 1 tahun lalu dan bertatap muka langsung dengan korban 5 tahun yang lalu.
Para korban ditemukan secara terpisah.

Kamar dengan posisi di atas tempat tidur.
Sementara ibu dengan anaknya berada di kamar depan dengan posisi di atas tempat tidur.
Serta satu lagi ada di ruang tamu dengan posisi bersandar di sofa.
Itu dia mengatakan bahwa terakhir ada komunikasi via telepon itu 1 tahun yang lalu.
Dan ketemu langsung 5 tahun yang lalu.
Siap. Jadi dalam waktu dekat ini tidak ada komunikasi atau apa gitu?
Di lingkungan pun menurut Pak RT bahwa memang keluarga ini tertutup.
Sementara itu dari keterangan di lokasi, para korban dikenal tertutup.
Rencananya keempat jenazah akan dibawa keluarga hari Sabtu atau Minggu besok.
Yang putih kalau nggak salah.
Sebelumnya pada Kamis malam, 4 mayat ditemukan dalam sebuah rumah di Perumahan Citra.
Garden 1 Extension Kalideres, Jakarta Barat.
Penemuan mayat bermula saat petugas PLN mencium bau tidak sedap dari dalam rumah dan melapor kepada ketua RT setempat.
Warga yang curiga akhirnya membongkar paksa dan menemukan 4 penghuni rumah yang juga satu keluarga sudah tewas serta membusuk.
Di tempat kejadian perkara, polisi juga menyita sejumlah barang bukti berupa baju korban, telepon seluler, buku rekening, dan buku catatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.